Sosok fisikawan mendiang Stephen Hawking identik dengan komputer pintar yang telah membantunya berkomunikasi selama lebih dari 30 tahun.
Dan untuk mengenal lebih dalam lagi seberapa canggih alat bantu itu, kami punya rangkumannya untuk Anda.
Dan informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri dan pesan saya, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Medicine has not been able to cure me, so I rely on technology to help me.
Communicate and live. Ia adalah Stephen Hawking, satu dari ilmuwan fisika penelaah awal jagat raya yang harus menyudahi perjalanan hidupnya di usia 76 tahun.
Sejak usia 21 tahun, Hawking didiagnosis menderita amyotrophic lateral sclerosis atau ALS.
Yakni penyakit motor neuron yang melumpuhkan hampir seluruh saraf motorik di tubuhnya.
Sehingga menyisakan kemampuan komunikasi hanya lewat gerakan kelopak mata, serta menarik ulur otot mulut dan pipinya.
Keterbatasan bukanlah hambatan. Hawking mengandalkan sebuah kursi roda berteknologi buatan Perbola sebagai pusat kegiatannya selama lebih dari 30 tahun.
Baru pada 1990, integrasi komputer synthesizer dari perusahaan pembuat mikroprosesor yakni Intel.
Menjadikan kursi roda tersebut sebagai media penghubung komunikasi bernama Interconnected Wheelchair.
Dalam laman resmi Hawking dijelaskan, kursi tersebut merupakan teknologi The Assistive Context Aware Toolkit atau ACAT.
Yang sengaja dibuat untuk penderita ALS seperti Hawking.
Sistem ini tertanam pada komputer tablet yang dipasang pada lengan kursi roda Hawking.
Dan mendapat energi dari baterai kursi roda.
Selanjutnya, layar tablet akan menampilkan papan keyboard.
Dan sebuah kursor yang bergerak otomatis sesuai kedipan mata dan pergerakan pipi.
Selanjutnya diubah menjadi suara elektronik.
Meski suara yang dikeluarkan cukup aneh, kabarnya Hawking memilih untuk tidak mengganti suara khasnya yang seperti robot itu.
Selain untuk membantu aktivitasnya, kursi roda otomatis ini juga sebagai pemantau kesehatan Hawking.
Dibatasi dengan kursi roda.
Fisikawan Stephen Hawking telah menjelajahi alam semesta di dalam pikirannya.
Hawking pun mengungkapkan mengenai keterbatasan fisik dan moto hidupnya.
Hal itu disampaikan dalam pidato di ajang Fundamental Physics Prize Ceremony pada 2013. I have no.